Sekarang kita jalan. Yuk.
Nah, sekarang tugas-tugas ente bawa pulang tetangga. Terima kasih banyak.
Cepat, pulang, cepat, cepat, cepat, cepat. Kang.
Tidak baik meratap di atas kuburan.
Ikhlaskan saja kepergian bapakmu.
Semoga bapakmu diterima.
Saya tidak menyangka sama sekali.
Kalau Bapak akan dianiaya oleh warga seperti itu.
Padahal sepanjang hidup Bapak,
Bapak selalu mendahulukan kepentingan orang lain.
Dibanding kepentingannya sendiri.
Bapakmu terkena fitnah.
Sehingga warga tega mencelakainya.
Tapi setahu saya bukan warga kita yang telah mencelakai Haji Usman.
Karena saya tidak mengenal mereka.
Mereka pasti dibayar Adrian untuk membantai Haji Usman.
Dia juga yang menggerakkan warga untuk membantai Haji Usman.
Di atas genteng.
kok bisa di sini kita
Iya, lu cari di mana aja, cepat.
Ada apa di sana itu ribut-ribut?
Udah buruan dah.
Bego lu, buruan.
Kang, Kang, tunggu sebentar.
Ada apa di sana?
Kang Adrian, Kang David, sama Kang Roni minta diturunkan dari atas genteng masjid.
Kalau gitu saya cari tangga dulu ya.
Terima kasih, Kang.
Bisa turun nggak lo?
Tinggi, tinggian. Tinggi banget.
Mana kita turun nih?
Turun, turun gimana turunnya?
Kenapa kalian bisa sampai di situ?
Semalam kita tidur di masjid.
Eh, pas bangun.
Tahu-tahu udah di sini, Kang.
Kalian mengigau kali.
Mengigo masa bareng-bareng.
Udah panas nih.
Itu bisa saja kalau kalian niatnya sama.
Kalian cepat-cepat turun.
Karena sebentar lagi masjid ini mau dipakai buat sholat Jumat.
Bisa-bisa kalian jadi bahan tontonan.
Kalian mau ke mana?
Kalian harus bantu kami ya.
Kalian bisa naik sendiri, bisa turun sendiri.
Kalian harus bantu kami, eh.
Tangga.
Bisa naik tuh bisa.
udah aku nangis kare
bisa naik bisa turun atuk
Kok mereka bisa berada di atas genteng masjid ya, Kang?
Apa mungkin kalau niatnya sama bisa mengigau sama juga?
Itu pasti ulah jin penunggu masjid.
Mereka sengaja dipindahkan dari dalam masjid ke atas genteng.
Ada jin penunggunya.
Mereka tidak suka kalau rumah ibadah dipakai untuk keperluan lain.
Misalnya untuk tidur, untuk ngobrol, atau lain sebagainya.
Bahkan mereka tidak segan-segan untuk memindahkan orang-orang seperti Adrian tadi itu keluar dari dalam masjid.
Kalau perlu mereka dipindahkan ke atas genteng.
Seperti itu tadi.
Ya udah, sekarang kita jalan.
Sekarang tugas-tugas ente bawa pulang tetangga. Terima kasih banyak.
Nih, gua pulang sekalian.
Dan kenapa kita sampai bisa ke atas genteng?
Nah, turunnya aja susah.
Pasti sudah ada yang jahil sama kita.
Ada yang menggunakan tenaga gaib yang memindahkan kita dari dalam masjid ke atas genteng.
Untung aja kita nggak celaka.
Kira-kira siapa orangnya?
Pasti si Asep.
Asep bersama kedua orang temannya itu.
Dia sudah menjahatimu.
Kamu mau membalasnya?
Mereka harus dikasih pelajaran.
Biar hidupnya sengsara.
Saya akan kerjakan nanti malam.
Tunggu dulu, ini lagi mikir.
jangan lewat gue
Kalian tidak sholat Jumat?
Kok malah main kartu?
Kalau mau sholat, sholat aja sana, nggak usah ngajak orang. Pergi sana.
Hebat.
Tuhan lu apa guru gua yang lebih hebat?
Nah, nyampe gua. Setan. Pada gua tinggal nungguin satu doang tuh. Habis lu ya. Oh.
Siapa dulu dong gua?